Tanpa mengurangi rasa hormatku kepadamu.
Tapi kau tidak perlu menyembuhkanku.
Aku masih dapat memulihkan diriku sendiri.
Benarkah seperti itu?
Tentu saja, Nimas.
Kanda harus membawamu hidup dalam kesengsaraan.
asalkan selalu berhati hati
Selalu bersama Kanda.
Aku akan selalu bahagia.
Terima kasih, Dinda.
Dan juga kesetiaanmu.
Mulai saat ini.
Akan menjadi senopati baru di Sukamana ini.
Sandika.
Gusti Prabu.
Aku benar-benar merasa malu.
Berada di tempat ini.
Semua yang berada di sini.
Adalah wajah-wajah yang ku kenal.
Mereka adalah para pendekar golongan hitam.

Aku sangat berharap dengan kekuatanmu itu.
Karena kekuatanmu itu akan menjadi ujung tombak Sukamana.
Akan menjadi kerajaan terbaik di tanah Pasundan.
Ini.
Dan aku tidak sabar.
Pajajaran akan hancur.
Apa yang harus aku lakukan untuk mencegah semua ini?
Orang-orang yang berada di istana Pajajaran.
Semuanya sudah pergi.
Aya tembok aman. Aduh. Kirain teh tembok.
Ada apa kalian?
Apakah kalian tidak bosan?
Kalau kalian punya nyali.
kalau kalian punya nyali
Kalian jangan berani mempermainkanku.
Keluarkan seluruh kemampuan.
Cilaka aman ieu mah.
Aku akan memberikan.
Demi Sukamana.
Raja nomor satu di Pasundan.
Kita harus menghabisi.
Siliwangi dan keturunannya.
Karena mereka yang saat
Ini sangat berpengaruh.
Di tanah Pasundan.
Aku punya dendam kusumat.
Atas kematian ambuku.
Aku Putri Prabu Siliwangi.
aku tidak akan tinggal
diam saja seperti ini
Aku tidak akan tinggal.
Diam saja seperti
aku tidak akan tinggal
Kamu menghabisi keluarga.
Hadapi aku terlebih dahulu.
aku tidak berat
takut kepada dirimu
aku tidak berat
takut kepada dirimu
Aku tidak pernah.
Takut kepada dirimu.
aku tidak berat
aku tidak berat
aku tidak berat
aku tidak berat
Hidup.
Aku.
aku tidak berat
Cukup.
Cukup, Nimas.
Dan juga keturunannya.
Memang harus dimusnahkan.
Tapi tidak kau.
Karena kau itu adalah calon istriku, Nimas.
Dan siapa pun yang berani menyentuh Nimas Rara Santang.
Akan berurusan denganku.
Dengar, Ayahanda.
Wanita.
Seorang penjahat.
Bawa Nimas Rara Santang ke kamarnya.
Aku tidak akan tinggal diam.
Kamu sudah menghina ayahku.
Aku adalah Eva.
Ayo kita lanjutkan acara penobatanmu.
Sendika Gusti Prabu.
Aku ingin mengucapkan terima kasih.
Karena kau sudah menolongku.
Kau tak perlu berterima kasih.
Sudah tidak ada lagi hutang budi di antara kita.

Pernah menolongku.
Aku akan mencoba untuk mengobatimu.
Rasa hormatku kepadamu.
Tapi kau tidak perlu menyembuhkanku.
Masih dapat memulihkan diriku sendiri.
Benarkah seperti itu?
Tentu saja.
kuat megah ber touchdown
semoga membuatmu sembuh
dan menyempurnakan yang lebih baik
kamu masih fer visuals
dan jalan mudah
sampai jumpa kalian
program yang sekarang
Tapi aku hanya ingin bertanya.
Mengapa akhirnya kau memusuhi Kian Santang?
Begitu besar dendamku terhadap Kian Santang.
Karena dia telah membunuh ayahandaku.
Aku bersumpah pada diriku sendiri.
Aku akan membunuh Kian Santang dengan tanganku sendiri.
Aku sangat mengerti keadaanmu.
Memang kau harus menuntaskan dendam.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa.
Begitulah awalnya permusuhan.
Aku tentu saja mendukungmu.
Kita harus bersama-sama.
Balaskan dendam kita kepada Kian Santang.
Akhirnya aku mempunyai sekutu baru.